Momen di mana matahari tepat berada di atas Ka'bah atau dikenal juga dengan
Siang ini merupakan momen di mana matahari tepat berada di atas Ka'bah.
Atau dikenal juga dengan Rosdul Kiblat.
Momen ini biasanya digunakan oleh masyarakat untuk menentukan arah kiblat agar lebih akurat.
Fenomena Rasdul Kiblat atau matahari tepat berada di atas kiblat.
Terjadi pada tanggal 27 dan 28 Mei.
Siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.